Tapi kalau menurut aku mama kamu gak akan bisa tenang kalau belum diungkap kebenarannya.
Selamanya dia nggak akan bisa tenang di sana.
Sekali lagi aku kasih tahu ya sama kamu.
Orang yang biasanya berwajah malaikat, itu the real devils.
Banyak banget kejahatan yang mereka lakukan dengan wajah malaikatnya itu.
Aku nggak boleh terpengaruh.
Nggak boleh punya pikiran jelek.
Ya, untung kamu ya walaupun refleks atau apa, tapi aku senang. Oke. Oke. Oke. Udah.
mamah lagi gue ya
Di antara kebahagiaan yang aku syukuri ini, ada rasa sesak dan ketakutan.
Sesak karena anakku Al belum sepenuhnya pulih.
Kita semua mesti sabar.
Dan ketakutan, aku takut Sal.
Karena masa laluku yang aku tutupi.
Aku tidak ingin dibenci.
Dan kehilangan Sal juga.
Walaupun saat ini hamba bahagia.
Ada Al di hadapanku.
Ini ada buah-buahan, Bu, ada apel sama jeruk. Nggak dikupasin, dipotong-potong. Ibu biasanya kan kayak gitu, Bu ya. Aku bukain buat kamu.
Sih.

Enak gak?
Asem ya? Manis?
Manis. Manis.
Di sana nggak ada buah buahan kayak gini kan?
Aku juga suka kelapa.
Mama kamu suka kamu.
Nih sekarang lem.
Lain kali dipotongin ya.
Gitu besok kita bikin donat aja, Pa.
Kayak waktu itu papa bikinin buat aku.
Mana dia inget pernah bikin donat.
Papa pernah bikin donat.
Papa belum bikinin buat aku.
Kita bikin donat lagi ya.
Reina, kali ini berarti gantian Reina yang ngajarin Papa buat bikin donat, oke?
Oke, Miss Kiki.
Makasih ya, Mas.
Kamu tetap mencoba untuk menjadi ayah yang baik.
Walau secara hati kamu masih merasa belum tersambung karena kamu gak ingat apa-apa.
Tapi kamu sudah membuat Rena bahagia.
Melihat itu saja.
Aku udah sangat bahagia, Mas.
Ini dulu dimakan.
Baru dapat info dari rumah sakit kalau yang namanya Rendra itu masih di sana.
Karena luka cukup parah.
Tapi kita berdoa aja semoga bisa cepat sembuh dan bisa ketemu sama keluarganya.
Udah, saya kenyang.
Sweet, Ayang Kiki, kita juga bisa kayak begitu.
Ginian sih.
Tapi kalau menurut aku mama kamu gak akan bisa tenang kalau belum diungkap kebenarannya.
Selamanya dia nggak akan bisa tenang di sana.
Sekali lagi aku kasih tahu ya sama kamu.
Orang yang biasanya berwajah malaikat, itu the real devils.
Banyak banget kejahatan yang mereka lakukan dengan wajah malaikatnya itu.
Aku nggak boleh terpengaruh.
Nggak boleh punya pikiran jelek.
Biar gimana pun, Tante Rosa yang selalu ada di sebelah aku.
Enggak Sal.
Jangan pernah berpikir buruk tentang Tante Rosa.
Soal.
Sih aku terlalu cepat buka ini kesal.
Harusnya aku tuh tetap tenang.
Karena biar gimana pun, aku tetap butuh untuk jadi BA-nya di Maharatu.
Dan saat ini hanya lewat Tante Rosa yang bisa.
I need some money. Aku nggak mungkin terus-terusan menghindar.
Kamar kamu, Mas.
Makasih ya. Kenapa setiap berdua
Sama Andin begini.
Jujur saya perlu jarak.
Tapi anehnya dia sama sekali nggak terpengaruh.
Tetap baik, tetap manja.
Dulu bagaimana ya?
Saya untuk merespon perempuan ini.
Terus minta aku temenin kamu di sini.
Amnesia atau enggak, kamu nggak pernah takut sih?
Di sini juga kan?
Emang boleh kalau aku di sini?
Enggak kok, bercanda.
Tapi nemenin sebentar boleh?
Aku mau bersihin muka kamu.
Terus aku mau kasih kamu obat.
Aku siapin dulu.
Perasaan yang dulu pernah ada.
Aku biarkan tumbuh kembali untuk Adi.
Saya memang kaku, Bel.
Tapi bukan berarti saya nggak punya perasaan.